Oke, memasuki Sabtu malam, saatnya saya ajak Anda untuk kembali mendengar statement dari Newsmaker selama sepekan dalam Soundbites of the Week.
Jadi banyak isu sepekan ini, tapi kita awali dari yang sempat hilang kontak nih.
Ada Pak SYL yang statusnya kini sudah jadi tersangka.
SYL meminta untuk nggak dihakimi selama putusan belum keluar. Kita lihat yuk. Biarkan saya berproses secara baik dalam peradilan. Penanganan KPK sangat profesional dan cukup baik menurut saya, walaupun dua malam ini saya betul-betul mendapatkan sebuah proses yang cukup panjang dan melelahkan. Oleh karena itu saya siap untuk lakukan. Saya berharap jangan saya dihakimi lagi dulu. Biarkan semua prosesnya asas praduga tak bersalah harus dilakukan, termasuk ke Kementan. Biarkan saya juga memiliki hak untuk membuktikan apa yang ada dan saya miliki. Kalau dilihat tadi wajahnya glowing gitu ya. Tapi saya bingung ini antara efek dari bleach atau justru efek dari perawatan wajah. Karena katanya salah satu aliran dananya juga dipakai untuk perawatan.
Publik juga bingung, ada dua menteri terakhir yang terjerat dugaan korupsi kok dari satu partai.
Mungkin harus lebih selektif lagi kalau milih kader ya Pak Surya.
Nah, buat Pak Surya nih, kalau ngomongin soal pilihan, ini bukan buat partai dari Pak Surya.
Ada baca pres Prabowo yang mulai mengerucut dari empat nama dari wilayah yang berbeda-beda.
Kira-kira dari mana aja kita lihat yuk.
Cawapres, kita juga tadi melaksanakan diskusi.
Setiap ketua partai menyampaikan pandangan-pandangannya.
Yang akhirnya kita malam hari ini sudah mengerucut menjadi 4 nama.
Empat nama yang bisa sampaikan adalah satu calon dari luar Jawa.
Satu calon dari Jawa Barat.
Satu calon dari Jawa Tengah.
Satu calon dari Jawa Timur.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan juga luar Jawa.
Tapi dari mana pun asalnya, yang penting bisa kompak sama pasangannya dan juga kelihatan kerjanya.
Harus cepat, Pak, ingat waktunya udah mepet menuju pendaftaran.
Pak Anies sudah deklarasi, Pak Ganjar nih saya dapat bisikan dari Sekjen PDIP Hasto.
Katanya udah siap untuk putusan karena sudah ada satu nama.
Kalau ngerasa masih belum ada yang pas, bisa juga pertimbangkan nama yang satu ini.
Ada mantan menteri yang track recordnya udah jelas.
Sempat ketemu juga sama Pak Anies.
Tapi kayaknya belum jodoh gitu ya.
Ada Bu Susi nih yang katanya dapat banyak tawaran. Kita lihat.
Kalau partai ya itu tadi, saya orangnya terlalu liar.
Partai biasanya punya peraturan, punya kaidah-kaidah, tidak boleh ini, tidak boleh itu.
Mulut saya tidak ada remnya.
Diajak belum Bu sama salah satu partai?
Banyak, banyak yang ngajak.
Banyak yang ngajak.
Ya kita lihatlah, kan orang berubah.
Right now saya support orang yang mau memajukan bangsa.
Dan punya ketegasan.
Terutama yang mencintai laut.
Itu akan menjadi dasar utama saya mendukung.
Bu Susi, padahal ya orang yang ceplas-ceplos kayak gini banyak rakyat yang suka.
Tapi mungkin masih kurang cocok sama kultur partai ya.
Kalau tadi katanya orang bisa berubah, tapi harapan saya Bu Susi nggak berubah.
Tetap kritis terutama mengenai kedaulatan laut Indonesia.